Dan melalui sambungan telepon kami sudah terhubung dengan Eksekutif General Manager Bandara Sultan Toha Jambi, Muhammad Hendra Irawan.
Selamat malam, Pak Hendra. Bagaimana pantauan Anda kondisi penerbangan saat ini? Apakah masih terganggu dengan adanya kabut asap?
Selamat malam Mas Aldi. Izin mungkin saya menyampaikan untuk kegiatan hari ini, alhamdulillah sudah berangsur normal, Mas.
Dari pagi tadi memang terjadi gangguan gitu lah terhadap gas ini.
Kemudian penerbangan-penerbangan sempat tertunda pada penerbangan yang lalu, ini apakah sudah kembali diperbolehkan untuk lepas landas, Pak?
Sudah, Mas, secara operasional sudah normal.
Memang untuk penerbangan yang mengalami keterlambatan kedatangan adalah Lion JT600 tujuan dari Jakarta dan Garuda GA130 juga dari Jakarta.
Sekarang sudah secara normal sudah.
Ada berapa penerbangan kemudian yang dibatalkan?
Atau terlambat untuk lepas landas akibat kabut asap dan jarak pandang yang sangat minimal?
Oke, kalau untuk yang kedatangan itu memang terlambat ada dua, Mas, jadi Lion dan Garuda.
Jadi untuk yang keberangkatan memang ada sempat delay tadi Lion JT139 tujuan Batam.
Karena visibility below minimal, hanya 400 meter.
Nah, untuk penerbangan yang cancel adalah Wizz Air IW 1150 tujuan Muara Bungong.
Mungkin karena kondisi di Muara Bungo juga yang memiliki keterbatasan jarak pandang hanya 1.400.
Apakah kejadian seperti ini pada tahun-tahun sebelumnya juga pernah terjadi, Pak, di Jambi?
Terakhir memang yang paling besar itu ada di 2015, Mas. Kita sampai penutupan bandara ya.
Mungkin karena dengan seiring dengan teknologi kita, dengan AirNav kita sudah punya peralatan ILS, sudah membantu untuk proses pendaratan. Oke, jadi pernah.
Saat kondisi seperti ini ya. Pernah terjadi sebelumnya.
Apakah Kementerian LHK juga memberikan imbauan begitu untuk penerbangan esok hari, mengingat pada sejak hari Senin hingga saat ini kondisi kabut asap lumayan cukup parah di sana?
Kalau untuk koordinasi kita sejauh ini hanya dengan Airnav dan BMKG, Mas, untuk mengupdate terus kondisi cuaca maupun jarak pandang yang ada di bandara.
Mungkin kalau LHK lebih ke pemerintah daerah ya, maksudnya terkait dengan apa?
Kondisi status dari Alsat sendiri gitu. Oke, berdasarkan Pak Hendra.
Berdasarkan koordinasi yang telah dilakukan, apakah kemudian pihak Bandara Sultan Toha ini bisa memastikan bahwa penerbangan esok hari dan penerbangan mungkin setidaknya malam ini akan berjalan dengan lancar?
Oke, kalau untuk malam hari ini kita lihat memang tadi alhamdulillah juga sekitar jam 3.30 itu ya sudah turun hujan, Mas.
Jadi sempat memang drop lagi sekitar sore tadi menjadi hanya 750 meter visibility.
Nah, itu berangsur membaik, Mas. Saat ini sudah 1.600 meter.
Nah, kita harapkan memang tinggal beberapa penerbangan ini kita bisa improve terus, Mas. Saat ini sudah 1.600 meter gitu.
Total dari Jambi ke berbagai kota yang ada di Indonesia ada berapa penerbangan, Pak?
Untuk sehari harinya kurang lebih sekitar 40 penerbangan, Mas.
Datang dan pergi ya.
Dan sekarang kondisinya sudah berangsur membaik begitu ya Pak Hendra?
Ya, alhamdulillah masih.
Baik, terima kasih Bapak Muhammad Hendra Irawan, eksekutif dari Bandara Sultan Toha sudah bergabung bersama kami malam ini. Terima kasih, Pak.